sama rifki kita semua tuh gak akan ngenain bassnya tau gak
Jangan biarkan mereka jajan di luar.
Langsung kau gembo aja.
Jangan terlalu kencang kali.
Mau bikin aku jantungan kau.
Daripada disemprot sama Pak Togar.
Mending saya nggak cerita kalau tadi Rifki sama Michelle.
Pergi nyari jajan.
Harus ngabisin waktu di rumah sakit.
Sehari aja nggak ketemu sama Michelle.
Ternyata bikin mood gue jadi gak semangat.
Pas banget, lagi jam istirahat.
Kok gak diangkat?
Apa HP-nya di silent ya?
Atau jangan-jangan Michelle lagi dikerjain sama anak IPS.
Kok kamu ada di rumah?
Katanya kamu masuk rumah sakit gara-gara dipukulin sama temen kamu.
Mama langsung pesan flight pertama dari Tokyo ke Jakarta.

Mama gak berhenti mikirin kamu.
Mama gak usah pura-pura.
Perhatian sama aku.
Mama gak pura-pura.
Mama tuh beneran khawatir sama kamu, sayang.
Kamu itu satu-satunya anak mama.
Kalau mama emang peduli sama aku.
Mama gak akan selalu pergi ninggalin aku.
untuk kepentingan mama yang gak jelas itu
Maafin mama ya, Al. Walaupun.
Mama pergi jauh.
Mama selalu memikirkan kamu, sayang.
Bisa gak sih biasa aja?
Gak ngerti juga.
Gue selalu salah di mata lo kayaknya.
Ngerti gue.
Gue tau sih, yang selalu sempurna di mata lo tuh cuma Aldino kan?
Gak usah baperan deh.
gak usah baperan deh
Usah diperpanjang lagi masalahnya.
Gue mau nanya deh sama lo.
Nih, misalnya lo buat kesalahan.
Kenapa? Kurang jelas?
Mau gue ulang pertanyaannya?
Udah deh ya, cerewet banget sih.
setelah lagi gue
ntar lagi kaget
Kenapa nih? Loh, Motor lu.
Apalagi gue, Rifki.
Gara-gara lo tau gak?
kenapa lu dan aku anjurump di tujuan kita
Gak ada, bukan, gak ada.

Lain kali kalau lo beli.
Iyalah nyalahin lu lah.
Kita tengah jalan, ngerti gak sih?
Bisa gak sih kita nepi dulu baru kita lanjut berantemnya?
Kelamaan lu kalau lu turun.
Si Misal sama si Diki cabut dari sekolah.
Nanti aja dia keluar berdua naik motor.
Itu sudah pasti, kawan.
Beta ini sudah tebak, karena Michelle itu dia sudah lancang skali.
Masuk ke area anak IPS.
Mana gak ada takut-takutnya lagi tuh anak.
Berasa gak dihargain banget sama anak IPA.
Kalian semua ikut andil.
Untuk jaga perbatasan area koridor IPS yang berhubungan dengan perbatasan IPA.
Kalau ada penyusup, dor saja.
Lo jangan nyalahin Michelle dong.
Udah jelas-jelas Rifki yang ngajakin Michelle cabut.
Rifki itu udah buat pengaruh buruk buat anak IPA.
Paham gak lo?
Lu dengerin gak?
Kalian berdua ini lagi ngelawak kah?
Michelle itu sudah terbukti sah dan meyakinkan salah.
Dia sudah berani masuk ke area IPS, ajak Rifki dan pergi minta maaf sama Aldino.
Tahu itu? Tidak tahu kan?
Oke, satu lagi.
Rifki itu sampai ketahuan dan ditegur sama guru, terus kena skors.
Kita anak IPS ini tidak akan terima dan akan buat perhitungan.
Ada yang mau ngebantah?
Kita sebagai anak IPS gak terima diperlakukan kayak gini sama anak IPA.
Sudah kawan eh, kita pergi saja.
Aduh, keras banget ini muka-muka.
Santai aja kawan.
Santai tapi kencang.
Sok berani banget sih si Nadif. Bikin perhitungan sama anak IPA.
Ini udah kelewatan banget.
Kalau gini urusannya, kita harus siap-siap.
Kita sikat balik anak IPS.
Tuh kan, bener feeling gue.
Si Michelle itu cuma bikin masalah makin panjang, tau gak?
Haigo, kok jadi Michelle sih yang salah?
Kalau misalnya dia gak berurusan sama Rifki, kita semua tuh gak akan kena imbasnya, tau gak?
Lama banget sih. Motor minjem ya?
Makanya gak tau cara handle-nya kayak gimana.
Lo bisa gak usah komen gak?
Gak kebantu apa-apa tau gak? Mendingan lu bantuin dorong motor gue deh.
Gak ada hubungannya sama gue.
Lo lupa lo yang ngajak gue pakai motor lo.
Gak mau gue.
Oh ya udah silakan.
Silahkan pesan aja tuh ojol, gak apa-apa. Udah.
Terima kasih, selamat menunggu ojol.
Ternyata bener ya, anak IPA tuh gak solid.
Menurut lo gue lagi ngapain? Ngebantu, masa gue nyanyi di sini, Rifki?
Gak usah, gak usah. Gue tau lu gak ikhlas, jadi gak usah. Daripada nanti kenapa-kenapa lagi nih di jalan, aneh-anehan lagi.
Stop, gak usah, gue sendiri aja, makasih.
Ya gue ikhlas lah.
Berarti belum ikhlas.
Apaan lagi sih Rifki?
Eh, asal lo tahu ya, ikhlas tuh tidak terucap.
Lo sadar gak sih?
Ini tuh panas banget.
Gue bantu gak sih?
Lu maksa sih.
Gue gak maksa, gue prihatin aja ngeliat lo kayak begini.
Ya udah gak apa-apa, bantuin aja deh.
Lu maksa sih.
Nah, iya. Gue gak setuju deh sama pendapat lo.
Menurut gue, apa yang Michelle lakuin itu udah benar dan gak salah.
Nih ya, kalau dipikir lagi, ini tuh emang bukan salahnya Michelle.
Tapi salahnya Rifki.
Lah, emang biangnya si Rifki.
Kalau gue sih nggak usah ditanya, gue pasti belain Michelle.
Dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas.